Skate itu nggak mandang gender, ras, suku, dan segala macam.
Kayaknya di skateboard doang nih yang bisa nemuin failure jadi value.
Kita percaya 2024 Paris kita ada di sana.
Skateboarder Indonesia kini tak bisa dipandang sebelah mata.
Sejumlah nama yang dikenal bahkan hingga ke kancah dunia.
Sebut saja Nyimas Bunga Cinta.
Ataupun skater senior Pevi Permana yang sudah lebih dari 2 dekade malang melintang di berbagai kompetisi internasional.
Prestasi mereka pun kian terlihat semenjak skateboard menjadi cabang olahraga yang dipertandingkan di Asian Games mulai.
2018. Di ajang olahraga multi event terbesar se-Asia ini, atlet skateboard Indonesia berhasil menyabet 4 medali.
Jason Dennis Linzat meraih perak dari nomor park putra.
Sementara skater asal Bali, Sanggu Dharma Tanjung, merebut perak dari nomor street putra dan hanya kalah tipis dari skater Jepang, Keyaki Ike.
Ya, sulit sih.
Ngalahin Jepang satu itu.
Tapi saya tetap semangat aja lah intinya.
Tapi tadi last trick itu menentukan gimana? Agak tegang atau
agak tegang atau gimana
Soalnya semua orang Indonesia, Indonesia dan.
Dan saya yang menentukan kalau misalnya dapat poin 7,4, saya bisa naik ke 1.
Nyimas Bunga Cinta yang saat itu baru berusia 12 tahun juga turut menyabet medali perunggu dari nomor street putri sekaligus menjadi peraih medali termuda di ajang Asian Games.
Ada satu fun fact yang cukup seru buat aku karena pas aku Asian Games itu medalinya kado ulang tahun buat ibu.
Pas banget Ibu ulang tahun.
Sementara Pevi Permana menilai Asian Games 2018 menjadi arena yang penuh tantangan.
Mengingat ia terpilih untuk bertanding di nomor.
Park putra, padahal selama karirnya, skater asal Bandung ini lebih banyak berlaga di nomor street.
Seluruh skater se-Indonesia punya harapan besar kepada timnas waktu itu.
Kalau di Asian Games waktu itu kita tidak sukses, ya kita tetap dipandang sebelah mata sampai kapan pun gitu.
Kita meraih 4 medali di sana dan perjuangannya sangat luar biasa.
Teman-teman juga.

Dan yang luar biasanya lagi ketika bisa hormat di bendera Indonesia, meskipun itu di negara sendiri.
Tahun kemudian, prestasi skateboarder tanah air makin moncer di ajang SEA Games Filipina 2000.
Tujuh medali berhasil dikantongi, termasuk satu medali emas dari nomor street putra.
Yang diperoleh Sanggu Dharma.
Germany.
Karena di situ juga ada game of skate.
Terus ya ada street, ada bowl.
Di bowl juga kita lumayan panen juga.
Walaupun emang belum dapat emas lah.
Dan juga kan di situ kita ada basral.
Dan di Game of Skate itu juga mental juga buat pro-pro.

Negara lain ini kan rata-rata pro-pro yang emang tinggal di Amerika.
Di SEA Games ini persaingannya malah lebih ketat.
Tingkat persaingannya melawan pro-pro lah.
Pas aku di SEA Games itu awalnya lawan si Jeff Gonzalez.
Itu dari Filipina.
Terus semifinalnya sama si Jepang.
Chai Trawacai masih ingat.
Terus kalahnya pas di final tuh sama itu.
Pokoknya naturalisasi dia.
Sama dia aku kalahnya.
Pasti happy dan bangga.
Soalnya baru pertama kali ikut kompetisi di luar negeri juga.
Jadi dapat rasanya, jadi ada pengalaman gitu.

Nah, aku dapat medali itu ada di Women Park sama di Game of Skate.
Game of Skate aku dapat perunggu.
Women Parks aku dapat perak.
Prestasi yang didapat di ajang multi-event Asian Games 2018 dan SEA Games 2019 berdampak signifikan bagi para atlet.
Kayak merubah hidup aja gitu.
Tiba-tiba yang tidak pernah punya pikiran untuk jadi PNS, jadi ASN, dapat penghargaan itu. Gitu.
Prestasi yang didapatkan oleh skater-skater muda Indonesia saat ini tidak lepas dari peran signifikan skater lokal di generasi sebelumnya.
Olahraga skateboard mulai masuk ke Indonesia di era akhir tahun 70-an dan semakin berkembang pada tahun 90-an awal.
Pada saat itu muncul berbagai kompetisi dan juga lahir beragam komunitas skateboard seperti di kota Jakarta dan juga di kota Bandung.
Di kota Bandung, skateboard sudah mulai masuk sejak
Rudi Sagir, salah satu pionir skena skateboard di Kota Kembang menyebut terjadi beberapa kali transformasi perubahan bentuk papan dan pola permainan.
Dulu ada namanya Geleser, ada yang namanya Culasila. Nah, ini para tokoh perintis ya skateboard yang serius.
Papannya papan besar.

Kalau anak-anak Jakarta, papan besar semua impor.
Anak Bandung papan besar bikin.
Bikin, truknya bikin, semua serba bikin.
Sampai ban juga bikin. Gitu.
Nah, saya gaul sama mereka main skateboard yang lebih serius ya, yaitu mainnya main vertikal.
Dari jalanan pindah ke vertikal itu sampai kira-kira tahun 80-an.
Orang Taman Lintas ngasih lahan dan ngongkosin untuk bikin skatepark.
Skatepark pertama di Indonesia.

Nah, saya ikutan tuh prosesnya, yang ngedesain teman-teman semua.
Para senior itu akhirnya mendirikan namanya ISA, Indonesia Skateboarding Association.
Nah, di era di itu tahun 99 saya masih ingat banget mereka membuat seri nasional gitu.
Hal itu sangat dimanfaatkan sama kita untuk benar-benar mengasah skill gitu.
Karena kita harus mengejar poin waktu itu.
Dengan mengimingkan bahwa yang menjadi juara nasional 1, 2, 3 itu akan berangkat untuk dipertandingkan di Asian Games.
Waktu itu kemarin ada di Malaysia, terus ada di Shanghai, terus ada beberapa negara-negara lain. Gitu.
Umur saya 48 tahun.
Saya seorang skateboarder.
Asal saya dari Bandung.
Dulu kelasnya paling cuma dua, antara pemula sama amatir.
Terus untuk kategorinya ada ramps, mini ramp sama street.
Pokoknya kalau sepatu udah bolong.

sepertinya nanti sekitarnya makanya selalu ada platform kainnya dan oh yang cukup lama
saya mengunjungi mana mana

terima kasih banget jika kalian menonton
masih nanti sendiri jempol di indonesia
Adalah teman hidup aku.
Aku main skate dari umur 8 tahun, itu juga dikenalin sama bapak.
Dan aku awalnya main skate cuma di kisaran komplek rumah aku.
Akhirnya Bapak nyari skatepark.
Dan ketemu sama Om Tony Seruntul dari Green Skate Lesson.
Aku les sampai 2018-an.
Sampai akhirnya aku nemu seleksi buat Timnas Asian Games.
Saya membuka tempat pelatihan khusus wadah pelatihan itu dari tahun 2000.
Di mana saya waktu itu kenal Bunga itu mungkin era tahun 2012 atau 2013.
Waktu itu ya bapaknya Mas Didit sama Bunga.
Ke Taman Mini gitu kan.
Ngelihat dia itu.
Belum banyak waktu itu skater cewek gitu loh.
Nah, akhirnya saya menawarkan gitu loh.
Ini untuk main skateboard direspon.
Ketertarikan dia, penasaran dia sama trik-trik itu.
Yang membuat saya itu juga.
Kamu bagus ini buat ke depan gitu loh.
Kenapa saya memberikan opsi bermain skateboard untuk anak putri saya ya?
Yang tergolong ekstrim.
Itu karena di luar ekstrimnya skateboard itu.
Banyak sekali benefit yang bisa dicapai untuk pendidikan anak ya.
Skate kan banyak sering jatuh.
Bahkan dari kegagalan itu.
Di skateboard bisa menemukan value lah.
Tergolong ekstrim karena memang kayaknya di skateboard doang nih.
Yang bisa nemuin failure jadi value.
Skateboarder putri Indonesia.
Nyimas Bunga Cinta.
Berhasil meraih medali emas ajang Vans Park Series Asia Regional Championship.
Yang berlangsung Sabtu sore di Singapura.
Setelah menjadi peraih medali termuda di Asian Games 2018.
Perbendaharaan trik skateboarding Bunga terus berkembang.
Hingga beragam prestasi berhasil ia kemas.
Di ajang Fans Park Singapura 2019.
Gadis yang baru duduk di kelas 2 SMA ini.
Bahkan meraih medali emas.
Saat mengikuti tur di Amerika Serikat bersama pro skater dunia pun,
Tidak tampil mengecewakan.
2021 itu aku dapat urutan ke-28 internasional ya.
Nah, dari Utah itu aku dapat sponsor Vans.
Berbagai trofi bertaraf internasional lainnya juga perlahan tapi pasti.
Bunga pun didapuk menjadi salah satu model panutan dari produk boneka perempuan ikonik.
Di 2020 aku sempat jadi role modelnya Barbie.
Dan itu aku kaget banget karena bisa dibilang.
Yang aku lihat juga.
Itu Barbie kelihatannya yang masuk situ kan cantik-cantik.
Dan ternyata aku salah.
Karena aku ngeliatnya selalu tentang kecantikan dari diri sendiri gitu loh.
Ternyata Barbie itu ngeliat dari prestasinya juga.

Berbagai pencapaian gadis yang mantap berhijab ini.
Membuktikan bahwa skateboard bukan hanya milik kaum Adam.
Aku
aku bisa melihatnya dari segi pandangan
Skate itu bukan buat cowok aja.
Karena cewek juga bebas mengekspresikan dia mau ngapain aja.
Asal itu positif.
Terus yang kedua.
Skate itu nggak mandang gender.
Ras, suku.
Dan segala macam.
Karena skate itu buat aku adalah tempat yang free buat kalian ngapain aja.
Bahkan kalian bisa berprestasi di skate.
Beralih ke Jawa Tengah.
Seorang remaja berusia 15 tahun.
Mencuri perhatian skena skateboarding Asia.
Inilah dia, Basral Graito.
Anak bungsu dari tiga bersaudara ini.
Menjadi satu dari dua skater Indonesia.
Yang mendapat support dari produsen.
Papan skate kenamaan.
Asal Amerika Serikat.
Basral mulai mengenal skateboard.
Sejak berusia 9 tahun.
Dan mempelajari berbagai trik.
Secara otodidak dengan bantuan.
Berbagai kompetisi di dalam negeri.
Ia ikuti hingga reputasinya terus menanjak.
Setelah tampil memukau.
Dan meraih medali perak.
Di ajang SEA Games Filipina tahun 2009.
Di balik moncernya prestasi lelaki.
Kelahiran 22 Januari 2007 ini.
Ada kisah klasik yang akan selalu ia kenang.
Hitungannya olahraga mahal ya.
Terus bisa kan ternyata.
Meluncur gitu ternyata asik.
Terus aku tanya aja.
Harganya berapa nih, aku beli aja gitu.
Terus dia bilang 5.000, ya udah aku beli aja.
Terus bawa di rumah.
Papannya ya, papannya udah dibakar.
Sama bapak. Kenapa dibakar sama bapak? Bapak.
Nggak ada kayu bakar kan.
Satu-satunya papanku doang.
Ya udah dibuat jadi itu.
Jauh sebelum disponsori produk.
Sepatu skate kenamaan.
Dari negeri Paman Sam.
Siswa kelas 3 SMP ini.
Sempat kesulitan memiliki sepatu yang layak.
Jalan-jalan sama saya.
Habis main waktu itu kan.
Ke pasar Gilingan itu.
Kebetulan dia tertarik sama ini.
Pak, ini ada sepatu Vans.
Ini sepatu Vans tapi KW.
Saya bilang begitu.
Enggak, Pak, ini ori, Pak.
Ya, begitu. Saking semangatnya.
Gitu kan. Akhirnya si pembelinya suruh jual apa?
Suruh beli 100 sama saya ditawar 75.000.
Oke, gitu kan.
Akhirnya kita pulang besok.
Karena kita kan habis tinggal 50.000 tuh duitnya.
2-3 hari berikutnya.
Balik lagi ke pedagang yang bersangkutan.
Karena di satu pasar itu cuma ada itu aja.
Akhirnya ke situ nggak ada.
Kayaknya.
Pokoknya kalau sepatu udah bolong.
Itu ditambal pakai ban dalam.
Saya berpikir gimana caranya awet gitu.
Akhirnya saya tambal pakai ban dalam sepeda motor itu.
Kita lem pakai lem kastral.
Jadi kalau si Barsal sama si kakaknya main itu.
Pasti ciri khasnya itu sepatunya ada tambalan itunya.
Ban dalam motor.
Pahit getir perjuangan Basral.
Bonus dari Presiden Joko Widodo.
Setelah meraih medali perak di SEA Games.
Ia sisihkan untuk membangun skateparknya sendiri.
Di lahan yang tak jauh dari rumahnya.

Jadi ini skatepark aku sama bapak yang dibuat tahun 2020.
Waktu aku menang SEA Games.
Terus menang SEA Games aku bikin ini.
Aku bikin ini waktu itu gara-gara.
Aku punya cita-cita.
Punya skatepark sendiri di rumah.
Jadi caranya begini, kita main skatepark.
Yang udah sering Basla pakai.
Jadi untuk kuarternya, banknya, tinggi relnya.
Itu kan untuk speednya harus pas menurut saya kan.
Makanya kita ukur tingginya apa.
kemudian quarternya itu seberapa
lengkungnya itu seberapa gitu
Kemudian kuarternya itu seberapa, lengkungnya seberapa gitu.
Nanya, nanya, nanya, akhirnya jadilah seperti itu.
Basral Graita.
Dan Nyimas Bunga Cinta.
Kini terpilih menjadi atlet nasional.
Yang dipersiapkan untuk berbagai.

Termasuk persiapan menuju Olimpiade Paris.

Mantan pelatih mereka di Asian Games 2018.
Dan SEA Games 2019.
Keduanya bisa berbicara banyak.
Di kancah skateboarding dunia.
Basral emang dari kecilnya.
Udah dilihat emang dia technical banget.
Pasti powernya, triknya.
Semuanya pasti lebih gila gitu.
Dan emang kenyataan.
Kalau bunga ya untuk cewek.
Ya emang dia udah kelihatan jauh lah di atas.

Lebih.
Bunga kan lebih fokusnya di park.
Ya, di bowl itu udah kelihatan dia.

Trik-triknya untuk nyobain RR-nya juga bagus.
Backside, frontside, semuanya lebih udah komplit lah.
Flip tricknya juga masuk.
Speednya dapat, powernya masuk.
Jadi emang untuk masuk ke pertandingan.

Ya Basral Bunga udah aman sebetulnya.

Skateboarder di Indonesia ini.
Harus bisa.
Apa ya, memimpin Asia lah.
Minimal memimpin Asia gitu.
Tidak punya fasilitas pun kita bisa sampai.
Sampai saat ini gitu.
Apalagi kita didukung dengan.
Pemerintah yang memang.
Ke depannya mau fokus juga sama skateboard.
kedepannya mau fokus juga sama skateboard
25.
Lima tahun sudah, Pevi Permana meluncur.
Di atas papan skateboard yang membesarkan namanya.

Tahun berturut-turut menjadi juara nasional.
sejak dua ribu lima hingga dua ribu lima belas
sejak dua ribu lima hingga dua ribu lima belas
Pria asal Bandung, Jawa Barat ini.
Juga turut merasakan naik podium juara.
di ajang Asian Indoor Macau.

Serta menjadi 40 skateboarder terbaik dunia.

Tour di Amerika Serikat.

Sebelum mengoleksi segudang medali.
Pilihan Pevi bermain skateboard sejak duduk.
Di bangku SMP sempat ditentang.
Keras orang tuanya.
Nggak boleh sama sekali sama orang tua.
Main skateboard. Terus ya dengan
Cara apa pun lah biar tetap bisa.
Main skateboard kayak papan skateboardnya.
Saya taruh di kantin sekolah gitu.
Medali 6 di lemari.
Medali selama.
Medali itu orang tua saya nggak tahu.
Kalau saya main skateboard.
Jadi ketika at the moment.
Ibu saya beres-beres lemari.
Dan ada medali-medali itu gitu.
Akhirnya kita duduk bareng ngobrol.
Memang masih main skateboard?
Emang itu medali siapa?
Medali Pevi mah.
Oh, memang main skateboard masih.
Ya udahlah kalau gitu memang kamu karirnya.
Dari sekian banyak pertandingan.
Yang pernah ia geluti, Asian.
2018 punya cerita tersendiri.
Selama 25 tahun.
Ikut pertandingan, di pertandingan itu yang paling berat.
Kayak di dalam.
Tas ini kayak ada barbel gitu.
Kayak mau loncat aja kayak berat.
Banget. Yang tadinya tuh saya.
Kayak Sanggu, kayak Basral gitu di street.
Tiba-tiba kepilih sebagai.
Pemain theme park.
Tapi ketika saya latihan.
Challenge banget buat saya.
Besar itu udah.
Udah, saya juga nggak nyangka.
Banget gitu bakal bisa medali.
Asian Games pertama kali langsung.
Ikutan dapat medali gitu.
Karir panjangnya di dunia skateboard.
Membuat Pevi dipercaya menjabat.
Sebagai ketua komisi skateboard.
Persatuan Olahraga Sepatu Roda.
Pevi yang juga.
Berstatus sebagai aparatur sipil negara.
Di Kementerian Pemuda dan
Memutuskan pensiun dari kompetisi setelah.
Meraih medali perak di Pekan Olahraga.
Provinsi Jawa Barat, November.
Berbicara bahwa ini pertandingan saya yang
Mau lanjut membina generasi.
Teman-teman, adik-adik semua. Biar skateboard Indonesia.
di skateboard indonesia
Alasannya itu bukan karena.
Atau apa, tapi memang.
Ternyata kemarin nggak bisa ngejalanin.
Semuanya gitu. Pertandingan iya.
Jadi panitia ya, jadi ketua panitia, jadi.
Organisasi juga gitu. Ternyata.
Kita harus memang fokus dan saya.
Sudah cukup panjang.
Saya berkarir di skateboard ini.
Kalau saya terus-terusan.
Tidak akan ada regenerasi nantinya gitu.
Saya bagian yang ngurus teman-teman.
Yang fokus bertanding.
Bela negara gitu.
Pevi bermimpi generasi mendatang.
Bisa menjadi papan atas.
Setidaknya di level Asia.
Kita tidak punya fasilitas pun.
Didukung dengan pemerintah yang.
Memang ke depannya mau fokus.
Juga sama skateboard karena skateboard ini.
Sekarang di Kemenpora ini.
Udah masuknya layer A.
Layer A itu di mana layer yang
Pemerintah harus fokus.
Mempersiapkan segala kebutuhan.
Prestasinya di olahraga layer A ini.
Masyarakat kita menganggap skateboard.
hanyalah permainan jalanan.
Yang bahkan kerap merusak fasilitas publik.
Tapi bisa dipastikan.
Itu adalah anggapan yang sudah usang.
Karena sejak tahun 2020.
Skateboard sudah resmi menjadi salah satu
Cabang olahraga yang di.
Pertandingkan di ajang Olimpiade.
Artinya, kini para
Penunggang papan di seluruh dunia.
Memiliki kesempatan untuk memilih.
Jalur prestasi, mengikuti berbagai
Kompetisi hingga bukan tidak mungkin.
Tampil di ajang olahraga tertinggi.
Olimpiade. Nah, pertanyaannya,
Berlaga di sana?
Kabar baiknya, atlet.
Skateboard Indonesia kini.
Tengah berada di jalan yang benar.
Kita pengen 6 orang tuh.
Bisa ikut tour terus di.
Sementara ini yang pasti.
Bisa pergi itu ada.
Orang atlet, ada Basral, ada.
Goals aku banyak di skate, kayak ikut.
Dan itu alhamdulillah.
Aku dapet undangan buat datang.
Ke Arab. Di
Akhir Januari ini.
Dan aku mohon doanya semoga.
Olimpiade aku bisa ikut terus.
Kita percaya 2024 Paris.
Kita ada di sana.